Bayi kembar tiga korban gempa dan tsunami asal Palu, Sulawesi Tengah.
Masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Makassar.
Sekarang waktunya menikmati hidup.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc.
Untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.
Inilah kondisi ketiga bayi kembar korban gempa bumi dan tsunami asal Palu, Sulawesi Tengah.
Hingga Selasa 2 Oktober, ketiganya masih menjalani perawatan di ruang anak Rumah Sakit Umum Daerah Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Ketiga bayi tersebut masih berada di ruang inkubator rumah sakit.
Sementara itu ibunya masih dirawat di ruang ICU dan belum bisa ditemui setelah menjalani operasi sesar.
Ayah bayi Zainal Abidin menyatakan bersyukur atas kelahiran anak kembar tiga yang berjalan lancar meski dengan menjalani operasi sesar.

Yani Jafar mengatakan proses lahiran korban gempa tersebut berjalan lancar.
Ia pun menyebut kelahiran bayi kembar tiga baru terjadi di RSUD Kota Makassar.
Tujuh yang melahirkan, yang ini, kemudian yang paling menggembirakan kita, satu di antara mereka itu melahirkan kembar tiga.
Kemudian selama Rumah Sakit Daya ini baru pertama kali kita mendapatkan kembar tiga.
Ia menjelaskan hingga saat ini ada 7 korban gempa yang melahirkan di RS.
Kota Makassar, dan salah satu di antaranya melahirkan bayi kembar tiga.
Ibnu Munsir, Makassar.